Sementara itu puluhan buruh di Sukoharjo, Jawa Tengah menggelar unjuk rasa di depan gedung DPRD Sukoharjo.
Dalam unjuk rasa ini mereka menyuarakan penolakan kenaikan harga BBM.
Dan menilai bantuan langsung tunai untuk masyarakat tidak tepat sasaran.
Masa yang menamakan diri Forum Peduli Buruh Kabupaten Sukoharjo pada Senin pagi menggelar unjuk rasa.
Menolak kenaikan harga bahan bakar minyak.
Mereka menganggap kenaikan harga BBM akan meningkatkan jumlah masyarakat miskin di Indonesia.
Selain itu, pengunjuk rasa juga menilai bantuan langsung tunai yang akan dibagikan masyarakat.
Imbas dari kenaikan harga BBM tidak tepat sasaran.
Salah satu indikatornya, banyak kalangan buruh yang diklaim tidak mendapatkan BLT tersebut.
Usai menyampaikan aspirasinya dan berdialog dengan anggota DPRD Sukoharjo.
Para pengunjuk rasa lantas membubarkan diri.
Di berbeda, unjuk rasa menolak kenaikan harga BBM.

Dengan kenaikan BBM bisa kita dengan diimbangi kenaikan upah yang setara.
Agar kita bisa menyeimbangkan daya beli kita.
Tolong sekali bapak-bapak, ibu-ibu, tolong sekali saya di Di.
Lokasi berbeda, unjuk rasa menolak kenaikan harga BBM.
Di depan kantor Gubernur Maluku, Kota Ambon.
Senin siang berlangsung ricuh. Puluhan orang yang tergabung dalam pergerakan
Mahasiswa Islam Indonesia Cabang Ambon berusaha menaiki kantor gubernur.
Karena niat bertemu Gubernur Murad Ismail tidak dikabulkan polisi Pamong Praja.
Keributan antara mahasiswa dan Satpol PP mereda setelah petugas kepolisian.
Yang disiagakan untuk mengawal unjuk rasa bisa melerai kedua belah pihak.
Setelah memberikan pernyataan sikap secara tertulis kepada pihak kantor Gubernur Maluku.
Mahasiswa pengunjuk rasa akhirnya membubarkan diri.